Pasca batalnya Henry Susilo mengarsiteki Sriwijaya FC di kompetisi Liga 2.
Membuat manajemen SFC harus kembali merancang ulang komposisi pelatih dan pemainnya.
Manajemen mentargetkan di bulan April sudah akan melakukan perburuan pelatih dan pemain anyar.
Rencana Sriwijaya FC untuk kembali menggunakan jasa Hendri Susilo sebagai pelatih gagal di tengah jalan.
Henry Susilo resmi memilih mengarsiteki skuad Semen Padang FC yang baru saja promosi ke Liga 1 musim depan.
Kondisi ini membuat manajemen SFC terpaksa harus mencari sosok pelatih anyar untuk melatih skuad Laskar Wong Kito di musim baru nanti.
Manajemen Sriwijaya FC memastikan tetap pada rencana semula untuk memulai persiapan lebih awal di musim ini.
Manajemen akan memulai proses perburuan dan perekrutan pelatih dan pemain anyar untuk musim kompetisi 2024-2025 di bulan April.
Kita ini berapa kali rapat sudah ya mengupdate itu, mungkin habis Lebaran itu mungkin harus ada apa namanya action lah kira-kira.
Kira-kira apa yang mesti kita lakukan gitu untuk rekrutmen ya, terutama untuk rekrutmen tim.
Saat ini manajemen Sriwijaya mengaku sudah mengantongi beberapa nama pelatih dan pemain yang menjadi incarannya.